Fenomena hujan es melanda Kelurahan Cibadak,
Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu sore.
Warga langsung mengabadikan momen tersebut.
Dan mengumpulkan butiran es ke dalam wadah.
Warga mengaku kaget saat mendengar suara bising di atap genteng.
Berlangsung selama hampir setengah jam.
Usai diperiksa ke depan teras,
Warga justru mendapati bongkahan es sudah berserakan.

Hujan biasa. Ternyata ada suara kotak dari atas, ternyata hujan es.
Itu dingin itu.
Ini bentuknya bulat, tapi ada yang berpecah dan berciput kecil.
Fenomena yang sama juga melanda kawasan Kota Cimahi, Jawa Barat.
Karyawan di kompleks perkantoran DPRD Kota Cimahi.
Sempat panik karena bunyi yang ditimbulkan oleh butiran es.
Bergemuruh di atap gedung.
Sementara itu pohon setinggi 10 meter tumbang di bahu Jalan Raya Abdullah Binu.
Kecamatan Bogor Barat, Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu petang.
Selain melintang menutup jalan,
Batang pohon juga menindih 8 motor ojek online hingga ringsek.
Oh, itu kejadiannya pas hujan gede, angin juga, hujan disertai angin.
Kita lagi pada di sini, lagi berteduh juga, lagi pada ngopi.
Pas hujan gede angin, tuh tiba-tiba pohon jatuh.
Sementara tim BPBD.
Kota Bogor mendata pohon tumbang sedikitnya terjadi di dua titik.
Yaitu di kawasan Yasmin dan Cihelet.
Diduga peristiwa ini disebabkan batang pohon yang keropos.
Sehingga tidak kuat menahan angin kencang.
Tim Liputan CNN Indonesia.